Karena saya harus pergi.
Mau ketemu dengan calon besan saya.
Jadi ini harus saya.
Soal pegelnya Bapak.
Besok Bapak datang ke sini.
Saya juga nggak nyangka.
Kalau ada urusan penting.
Pasien banyak sekali.
Tapi kalau nggak ada urusan,
Pasiennya nggak ada.
Ini demi kelangsungan anak saya si Gatot.
Resiko apa pun harus saya bela.
Sorry ya, Pak ya.
Ra, lu kenapa?
Lu kenapa sih?
Gue tadi nggak sahur.
Jadi rasanya lemes banget.
Udah tahu mau puasa nggak sahur lagi.
Lu udah tahu.
Lu mau puasa.
Gue ada berita bagus buat lo.
Sekarang lagi menuju ke rumah Tante Merry.
Sebentar lagi kedok lu bakal kebongkar.
Gak punya perasaan.
perpe perpe perpe
Pak, Haji Muin kan masih jauh, Pak.
Waduh, naik taksi dia.